Yang diperlukan untuk dapat memberlakukan PSBB.
Penerapan PSBB dalam menekan penyebaran COVID-19 dinilai berhasil.
Apabila wilayah penyangga yakni Bodetabek juga menerapkan hal serupa.
Terlebih banyak pekerja di Jakarta berasal dari daerah penyangga.
Sebenarnya apakah karena Kota Tangerang itu dengan kasus yang tidak terlalu banyak?
Kemudian PSBB itu tidak diberlakukan.
Tidak, karena kita dengan DKI itu tanpa batas.
DKI tidak akan sukses kalau Bodetabek itu tidak mendukungnya.
Kenapa? Karena kita orang Kota Tangerang yang pegawai DKI itu banyak banget.
Yang kerja DKI banyak banget.
Sudah mengajukan surat ke provinsi, sekarang provinsi sedang dibahas ya.
Kenapa? Karena kan Tangerang Raya juga nggak bisa sendiri.
Dia kan harus disupport sama provinsi.
Nah, sekarang yang mensupportnya.
Apakah dia juga mempunyai potensi untuk mensupport.
Ya kan yang mau support kan bukan hanya provinsi kan.
Termasuk juga nasional sudah mensupport sebenarnya.
Pemerintah menyatakan hari ini Kementerian Kesehatan memutuskan.
Status pembatasan sosial berskala besar atau PSBB sejumlah wilayah di Jawa Barat.
Termasuk Bogor, Depok, dan Bekasi.
Meski tak merinci pembahasan pemerintah soal pengajuan PSBB Jawa Barat.
Juru bicara pemerintah penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto.
Menyebut pembahasan sudah final dan diputuskan.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pada Rabu 8 April lalu.
Sudah mengajukan PSBB untuk 5 wilayah di daerahnya.
Yaitu Kabupaten dan Kota Bogor, Kabupaten dan Kota Bekasi, serta Kota Depok.
Ridwan Kamil menambahkan dalam rapat terbatas dengan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Disepakati bahwa Jabodetabek dihitung sebagai satu unit kesatuan zona.
Di mana apa pun yang dilakukan DKI Jakarta, maka Bogor, Depok, dan Bekasi juga melakukan hal yang sama.
Jawa Barat sendiri menjadi provinsi kedua dengan jumlah kasus terinfeksi corona terbanyak di Indonesia.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat resmi mengajukan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Atas 5 wilayah, yakni Kota Bekasi, Kota Depok, Kota Bogor,
persetujuan izin psbb yang diperoleh oleh kota bekasi dan kabupaten bogor yang diperoleh oleh kota depok dan kabupaten bogor
persetujuan izin psbb yang diperoleh oleh kota depok yang diperoleh oleh kota depok
Lima wilayah tersebut kini tinggal menunggu keputusan resmi dari Kementerian Kesehatan.
Bagaimana kesiapan para kepala daerah dari lima wilayah tersebut?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan telepon.
Ada Wali Kota Depok Muhammad Idris. Selamat malam, Pak Idris.
Selamat malam, Mbak.
Dan ada Wali Kota Bekasi, Pak Rahmat Effendi. Selamat malam, Pak Rahmat.
Selamat malam, Mbak. Apa kabar?
Dan melalui sambungan Skype ada Bupati Bogor, Ibu Ade Yasin.
Selamat malam, Bu Ade, bisa mendengar suara saya?
Oke, nanti kita akan bergabung dengan Bupati Bogor, Ibu Ade Yasin, dan juga pengamat tata kota Pak Nirwono Yoga pada segmen berikutnya.
Saya mau ke Pak Muhammad Idris terlebih dahulu, Wali Kota Depok, dan ke Pak Rahmat Effendi, Wali Kota Bekasi.
Kami mendapatkan informasi bahwa hari ini.
Saja diputuskan oleh Kementerian Kesehatan, PSBB atas 5 wilayah sudah disepakati.
Apakah Anda berdua sebagai kepala daerah yang ikut mengajukan sudah mendengar keputusan tersebut?
Mungkin ke Pak Muhammad Idris terlebih dahulu.
Ya, terima kasih, Mbak.
Saya secara pribadi baru mendapatkan informasi lewat medsosnya dari salah satu asisten di provinsi.
Mereka mengatakan bahwa ini baru lisan saja.
Nanti fisiknya mungkin besok akan disampaikan ke provinsi.
Dan provinsi nanti selanjutnya akan membuat peraturan gubernur.
Peraturan gubernur juga nanti akan diperkuat lagi teknisnya lewat keputusan gubernur.
Dan nanti baru dikirim ke kami kota.
Nah, harapan kami bahwa ketika sudah ada keputusan dari Menteri Kesehatan dan ada Pergub,
Nanti kami minta waktu mungkin 1 atau 2 hari untuk melakukan persiapan.
Saya kira kita harapan kami sih bisa bersamaan Bodebek ini bersama Bekasi dan Bogor.
Pelaksanaannya lebih cepat, lebih bagus.
Karena untuk efektivitas pelaksanaan PSBB di DKI tentunya tidak sangat terkait dengan pelaksanaan PSBB yang ada di kami. Seperti itu.
Oke, Pak Rahmat Effendi.
Tadi sudah dijawab oleh Pak Muhammad Idris bahwa pemberitahuan dari Kementerian Kesehatan baru lisan saja.
Belum ada surat resminya.
Namun akan segera dibuat ataupun dikirimkan oleh Kementerian Kesehatan kepada Pemprov Jawa Barat.
Apakah Anda mendengar informasi yang sama, Pak Rahmat Effendi?
Ya, kalau cuma lisan, teman-teman wartawan pun menyampaikan.
Bahkan kalau perkiraan saya seharusnya.
Kalau Kementerian Kesehatan tidak mengambil hari libur ini sebagai hari kerja.
Memang kemungkinan besar hari Senin.
Tapi menurut saya dalam keadaan kondisi darurat, hari libur pun harusnya diproses.
Karena sudah 4 hari yang lalu.
Dan di Permenkes nomor 9 kan itu satu hari proses, satu hari dikeluarkan.
Maka harusnya udah keluar hari ini.
Oke, Pak, ini kan sebetulnya Pemprov Jawa Barat bersama dengan Anda dan juga 4 kepala daerah lainnya.
Mengajukan PSBB kepada Kementerian Kesehatan.
Mungkin ke Pak Rahmat Effendi terlebih dahulu, nanti baru saya akan bertanya ke Pak Muhammad Idris.
Pertimbangannya Anda dan juga kepala daerah di lima wilayah ini mengajukan PSBB ini apa, Pak Rahmat?
Yang pertama, intensitas dari mewabahnya.
Virus corona ini sudah sangat tinggi, Mbak.
Kami sudah 1.100 lebih.
Jadi yang meninggal sudah 56, yang positif itu sudah hampir 140-an lebih.
Jadi memang kami sudah secara bertahap dari sejak kami mengatur ya.
Sekolah mengatur arus lalu lintas.
Sampai terakhir kemarin kami sudah menyelesaikan.
Berkenaan dengan bantuan sosial atau social safety net yang akan diberikan dalam langkah-langkah terhadap penerapan PSBB.
oke artinya sudah ada pembatasan sebelumnya begitu ya
Halo Pak Rahmat. Ya.
Ya, oke. Artinya sudah ada pembatasan sebelumnya begitu ya, seperti arus lalu lintas dan juga hiburan malam yang diberlakukan oleh Pemkot Bekasi begitu ya.

pak ahmad ya
Jadi kami ini sebenarnya tinggal melabeling dari Kementerian Kesehatan melalui Pak Gubernur.
Ya, dan saya kira harus lebih cepat lebih bagus.
Oke, oke. Pak Muhammad Idris, kalau pertimbangannya di Kota Bekasi adalah persoalan jumlah kasus yang semakin meningkat.
Pertimbangannya apakah sama di Kota Depok?
Sama Mbak, pertama dari sisi jumlah kasus peningkatannya sangat signifikan.
Hari ini saja itu ada penambahan sampai 13 kasus positif.
Hari ini saja ya. Artinya sejak tanggal 2 Maret ya kejadian kasus pertama dan kedua.
Itu sampai sekarang sudah 102 kasus positif. Bagaimana ODP-nya sudah sampai 2 ribuan dan PDP-nya juga demikian.
Yang meninggal dari PDP justru lebih banyak, sekarang sudah sampai 38 yang meninggal.
Untuk kasus positif ini 10. Mohon maaf, 8 kasus meninggal.
Artinya dari sisi kasus peningkatannya sangat signifikan.
Dan dari sisi penyebaran dan penularannya ini.
Peta wilayah ini dari satu kelurahan, satu kecamatan, sekarang sudah seluruh kecamatan itu ada kasus.
Dan seluruh kelurahan sudah ada ODP dan PDP-nya.
Artinya sudah meluas seluruh 63 kelurahan dan untuk 11 kecamatan.
Bahwa pertimbangan ini saja sudah.
Sudah menjadi sebuah alasan harus dipercepatnya PSBB di Kota Depok.
Seperti itu. Alasan-alasan yang lain tentunya banyak.
Oke, saya mau menyapa dulu ke Bupati Bogor, Ibu Ade Yasin yang sudah bergabung melalui sambungan Skype.
Apakah bisa mendengar suara saya, Bu Ade? Selamat malam.
Ya, Bu Ade, tadi saya sudah berbincang dengan Pak Muhammad Idris, Wali Kota Depok.
Dan juga Pak Rahmat Effendi, Wali Kota Bekasi.
Beliau berdua ini sudah mendapatkan informasi bahwa sudah ada keputusan lisan.
Dari Kementerian Kesehatan soal PSBB di lima wilayah di Pemprov, di lima wilayah di Jawa Barat ini termasuk di wilayah Anda.
Apakah Anda juga sudah mendengar informasi yang sama, Bu Ade?
Ya, saya juga baru mendengarnya dari baca berita online dan dari teman-teman juga.
Dan kalau secara fisiknya kita belum lihat.
Oke, sebetulnya pertimbangannya apa, Ibu?
Anda dan juga empat kepala daerah lainnya di bawah wilayah Jawa Barat ini.
Kemudian mengajukan PSBB tadi Pak Muhammad Idris.
Dan Pak Rahmat Effendi sudah menjawab bahwa persoalan peningkatan jumlah kasus ini sangat signifikan.
Sehingga memang harus diputuskan PSBB di lima wilayah tersebut.
Ya, sama sebetulnya Mbak, persoalannya dengan beberapa wilayah yang jadi penyangga ibu kota.
Jadi kami mengajukan ini karena makin tingginya jumlah kasus positif ya, setiap hari pasti bertambah.
Dan juga adanya kekurang disiplinan juga dari masyarakat.
Sehingga jumlah ini juga terus naik.
Dan apa yang kita kadang kita sosialisasikan atau apa yang tidak boleh dilakukan.
Ini kadang juga masih dilanggar seperti penerapan social distancing.
Physical distancing juga ini masih sulit dilakukan oleh masyarakat.
Oke, pada saat proses pengajuan akan berapa lama?
PSBB ini diberlakukan di wilayah Anda, Bu Ade?
Ya, kita akan sama sebetulnya, Mbak.
Kalau wilayah yang lain seperti Bogor.
Yang mengajukan ini Bogor, Bogor, Bekasi, Bekasi, dan Depok.
Jadi tentunya ini harus searah karena program PSBB ini kita ajukan bersama-sama.
Dan kita adalah wilayah yang menjadi penyangga ibu kota.
Dan ibu kota juga menjadi epicentrum dari penularan COVID-19 ini. Jadi.
Kami pikir ketika kita mengajukan PSBB ini kita harus sejalan bareng-bareng.
Apa yang kita lakukan juga harus juga sejalan dengan DKI.
Karena sebetulnya dengan diberlakukannya PSBB di DKI ini membantu kami juga di wilayah penyangga.
Sehingga memperingan tugas kami untuk memperlakukan seperti Jakarta.
Oke, artinya 14 hari sama dengan DKI begitu ya, Bu Ade?
Oke, saya mau ke Pak Muhammad Idris terlebih dahulu.
Insya Allah besok tinggal kita perkuat lagi.
Bagaimana kesiapan kita untuk jumlah personil baik TNI.
PP sebagai juga ujung tombak dari sisi.
Wilayah Anda bagaimana persiapan dari
Pemkot Bekasi setelah kemudian persetujuan PSBB ini disepakati ataupun disetujui oleh Kementerian Kesehatan, Pak Rahmat?
Ya Mbak, sebenarnya kita gini, sama dengan Depok dengan Bogor lah.
Karena sebelumnya kita kan akan melakukan karantina wilayah terbatas.
Pada saat kita melakukan karantina wilayah terbatas, kita bikin RW siaga. Depok sudah bikin.
Saya kira yang 5 daerah yang ditetapkan oleh Pak Gubernur itu sudah melakukan karantina wilayah terbatas.
Nah, saya di 1017 RW itu sudah, bahkan RW-nya bikin surat pernyataan.
Artinya antar RW antar RW itu sudah menutup diri ya. Tapi kan ada jalan-jalan negara, jalan-jalan provinsi dan jalan-jalan antar kota ini yang tidak bisa kami kendalikan.
Oleh karena itu dengan PSBB ini adalah langkah tepat, ya, langkah tepat melebilisasi atau mengesahkan sebuah karantina wilayah terbatas yang kami lakukan secara bertahap dari beberapa pekan yang lalu.
Nah, mulai masuk kepada law enforcement.
Nah, ini tadi juga disampaikan oleh senior saya, Bu Ade.
Kita nggak bisa melakukan lima kabupaten kota ini tanpa kita sama-sama dengan DKI.
Karena sebagian warga kita aktivitasnya di DKI.
Tadi pagi saya ambil sampel di Jalan Ngurah Rai yang mau ke Jakarta.
Itu masih ramai sekali, Mbak.
Ternyata di sana pun juga di DKI pun juga belum ada pengecekan ya titik-titik.
Kami sudah siap dengan 29 titik termasuk.
Kota Depok, Kabupaten Bogor, dan Kabupaten Bekasi.
Kalau Kota Bogor kan kami nggak berbatasan langsung.
Oke, Bu Ade, bagaimana dengan persiapan Kabupaten Bogor setelah PSBB ini kemudian disetujui oleh Kementerian Kesehatan?
Tadi Pak Idris dan juga Pak Rahmat sudah menyatakan bahwa mereka sudah menyiapkan tingkatannya sampai ke RW.
Kemudian beberapa titik-titik memang sudah disiapkan.
Bagaimana dengan wilayah Anda, Bu Ade?
Ya, sebetulnya hampir sama dengan beberapa wilayah yang sekarang mengajukan PSBB.
Karena kami kan selalu melakukan komunikasi dengan kepala-kepala daerah yang menjadi penyangga ibu kota.
Jadi sebetulnya kami juga sudah melakukan PSBB, tapi dalam skala kecil.
Misal kami menerapkan PSBB ini di wilayah merah.
Karena wilayah merah ini adalah wilayah yang sudah terpapar positif.
Sehingga kami lakukan pengetatan-pengetatan di beberapa kompleks perumahan dan di RT, di tingkat RT dan RW.
Dan untuk ke desa juga kami.
Terus menghimbau kepada desa beserta RT RW untuk terus melakukan istilahnya semi lockdown begitu.
Jadi walaupun tidak ada istilah lockdown, tetapi di desa kami perketat untuk keluar masuknya orang.
Karena orang di desa itu kan lebih paham siapa orang ini mau ke mana.
Karena skalanya lebih kecil.
Jadi pengetatan ini kita lakukan di tingkat RT RW dan desa.
Jadi sebetulnya seperti yang disampaikan oleh Pak Wali tadi.
Kita sebetulnya sudah melakukan PSBB.
Hanya saja supaya ada dasar hukumnya kami melakukan itu.
Jadi kita mengajukan juga PSBB agar lebih terukur juga nanti.
Apakah dengan dilakukan PSBB ini nanti tingkat lajunya pasien positif ini bisa ditekan.
Atau bisa lebih rendah atau mungkin kurvanya bisa turun.
Oke, nanti kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para kepala daerah.
Yang sudah disetujui untuk melakukan.
Melakukan PSBB di wilayahnya dan nanti juga akan bergabung pada segmen berikutnya.
Pengamat Tata Kota Nirwono Yoga bersama dengan kami. CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita masih bergabung dengan para narasumber.
Yakni kepala daerah-kepala daerah dari luar studio, dan kita akan melanjutkan.
Apa? Karena memang sebesar-besarnya APBD kita di kota ini, ya tidak bisa semuanya kita belanjakan untuk hal-hal seperti ini. Walaupun memang secara normatif, memang kita bisa kerahkan seluruh APBD untuk kebutuhan baik dampaknya maupun dari yang sesuatu yang substansi dalam kesehatan harus kita keluarkan. Nah, ini yang harus kita siapkan. Yang bedanya seperti itu, Mbak. Oke, apakah kemudian ada pemberlakuan jam malam dan juga pembatasan transportasi seperti di DKI Jakarta yang akan Anda terapkan juga, Pak Idris? Nah, itu nanti koordinasi dari Bodebek tadi antara kami dengan Pak Wali Kota.
Bekasi, Bupati Bekasi, Wali Kota Depok dan Wali Kota Depok kami sendiri dan juga Wali Kota Bogor dan Bupati Bogor. Ya, hal-hal yang teknis yang apa misalnya yang paling bermasalah biasanya di perbatasan. Perbatasannya harus sama antara DKI dengan kami. Kalau hal-hal teknis di dalam itu pelaksanaan dan realisasi teknis dan taktis itu memang bisa-bisa berbeda.
Tapi secara umum khususnya perbatasan tadi, transportasi misalnya, yang menggunakan transportasi ini menggunakan jalan milik nasional.
Misalnya Jalan Raya Bogor, Jalan Raya Bogor ini nasional.
Nah, ini koordinasinya harus ketat.
Seperti apa? Jangan sampai DKI menerapkan pembatasan tadi lalu lintas dan transportasi sementara kita tidak.
Nanti tidak efektif.
Jadi harus sinergi begitu.
Kereta api penumpangnya dari DKI.
Tapi kita tidak.
Nah, ini tidak efektif nanti.
Ininya untuk keluar pembatasan pengguna kereta api.
Nah, ini harus disinergikan.
Dan ada beberapa hal memang harus kita lakukan bersama-sama.
Ada hal-hal yang mungkin secara teknis bisa berbeda.
Pak Rahmat, untuk Kota Bekasi apakah ada implementasi yang berbeda dari segi kebijakan yang akan Anda terapkan setelah izin PSBB secara resmi ini dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan?
Kalau tadi Pak Idris sudah menyampaikan bahwa untuk transportasi harus duduk bersama ini antara lima wilayah dengan Pemprov DKI Jakarta agar terjadi sinergitas begitu.
Jadi gini, sebenarnya DKI tidak bisa menerapkan sendiri dia.
Nggak akan efektif.
Saya jamin itu.
Makanya beliau menghubungi Gubernur Jawa.
Barat dan mengajak bersama.
Nah, untuk kami berlima ini ya.
Bodebek ini berlima.
Memang kalau saya dengan Kabupaten Bekasi ya.
Tentunya ada pintu masuk, pintu keluar yang bersinggungan.
Dengan Depok, dengan Kabupaten Bogor.
Kota Bogor tidak kami ya.
Harus dengan DKI.
Nah, dengan tiga ini, dengan Kabupaten Bogor, dengan Depok, dengan Kabupaten Bekasi.
Tentunya kami ya.
Menjaga di mana pintu masuk dan
Pintu keluar ini memang harus bersama.
Itu memang sudah kita pikirkan ya.
Terus yang kedua, kalau yang lain-lain nggak ada beda.
Sama dengan DKI.
Nah, yang kedua, kemampuan dari safety social net atau bansos.
Nah, ini pasti berbeda.
Depok berbeda fiskalnya, Bogor berbeda, kami juga berbeda.
Nah, kalau ini berbeda dengan DKI, ini akan ada kecemburuan yang sangat luar biasa.
Oleh karena itu kami berharap kepada Pak Gubernur Jawa Barat.
Dengan gubernur DKI ya.
Untuk bisa memfasilitasi bagaimana kami yang dekat ini ya.
Apalagi dampak ini juga dampak bersama.
Nah, ini harus kita lakukan bersama.
Itu saran saya kalau memang kita mau benar benar efektif.
Tentunya saat orang nggak keluar dari Jakarta dan mendapatkan kesempatan yang bagus di DKI.
Sementara kami dia nggak keluar ke Jakarta.
Terus kami Depok dengan Bogor ini.
Ya, berbeda jauh tentunya ada kecemburuan yang sangat luar biasa.
Saya mau ke Bu Ade.
Bu Ade, apa sebetulnya kesulitannya Bu Ade setelah kemudian
Sebelumnya kan sudah diterapkan PSBB meskipun belum ada izin resmi.
Namun sejauh ini yang Anda evaluasi kesulitannya apa?
Penerapan PSBB di wilayah Anda dan mungkin teman-teman kepala daerah lainnya juga memiliki persoalan yang sama begitu, Bu Ade?
Ya.
Kesulitan adalah yang pertama belum sadarnya.
Ada kesadaran masyarakat bahwa physical distancing itu, social distancing itu juga sangat perlu.
Lalu kesulitan yang saya alami barangkali lebih besar daripada daerah yang lain karena jumlah penduduk di Kabupaten Bogor ini 5,9 juta jiwa, Mbak.
Jadi kemungkinan untuk kebutuhannya juga menjadi lebih besar dan tentunya ini membutuhkan waktu yang cukup lama juga untuk koordinasi dan sosialisasi.
Sehingga ini barangkali.
Apa hambatan-hambatan yang ada di Kabupaten Bogor.
Dan juga jumlah tentunya penerima bantuan sosial juga ini pasti akan banyak sekali.
Sementara bantuan dari pusat dan provinsi juga terbatas.
Sehingga kami harus bagaimana caranya untuk bisa memfasilitasi masyarakat agar tidak terjadi kelaparan atau apalah namanya ya.
Dan ini tentunya butuh biaya yang sangat besar.
Saya nanti akan kembali ke Bapak dan juga Ibu Kepala Daerah.
Tapi saya akan bergabung terlebih dahulu melalui sambungan telepon, ada pengamat tata kota Pak Nirwono Yoga.
Pak Nirwono, tadi saya sudah mendengar penjelasan ataupun informasi dari teman-teman kepala daerah.
Mereka sebetulnya menemui beberapa kesulitan dan ingin bersinergi dengan Pemprov DKI Jakarta ya untuk duduk bersama bagaimana mensinergitas persoalan transportasi ataupun pembatasan transportasi.
Tapi menurut Anda seberapa signifikan sebetulnya Pak Nirwono?
Daerah penyangga seperti Bodetabek ini menerapkan PSBB dapat menekan angka penyebaran wabah COVID-19, Pak Nirwono?
Ya betul, kalau kita lihat dari seminggu dua minggu yang awal memang epicentrum kan masih fokus di wilayah DKI Jakarta ya.
Artinya pembatasan masih, kalau waktu itu dilakukan khusus untuk DKI Jakarta tentu akan lebih efektif gitu kan.
Tetapi semakin meningkatnya jumlah kasus dan sebaran kasus, maka kita melihatnya tidak bisa hanya DKI.
Tetapi harus berani melihat sejabodetabek.
Nah, di sini maka yang harus dilakukan, harusnya yang tadi dikatakan oleh dari teman-teman kepala daerah, melihatnya ini sebagai satu kesatuan.
Jadi Jabodetabek itu sudah menjadi satu kesatuan dalam hal penanganan COVID-19.
Jadi di sini kita harus berani bicara bukan atas nama wilayah. Ya.
Nah, oleh karena itu dengan sudah adanya Pergub nomor 33 tahun 2020 per Jumat kemarin kan DKI sudah resmi PSBB gitu kan.
Tadinya saya berharap justru kalau kita lihat dalam evaluasi 2 hari ini sebenarnya memang belum efektif karena kan ini masih hari libur.
Sampai dengan minggu besok tentu kita belum bisa menilai efektivitas dari pelaksanaan PSBB di Jakarta.
Mulai Senin depan itu baru kita bisa menilai.
Jadi di minggu pertama itu justru kita akan mulai bagaimana antara Senin sampai dengan Jumat, paling tidak di hari kerja, efektivitas PSBB untuk wilayah DKI Jakarta.
Dan ini tidak akan berhasil kalau pada saat bersamaan wilayah Bodetabek.
Tidak melaksanakan PSBB.
Karena secara teknis justru pendatang masuk itu kan dari wilayah Bodetabek.
Tidak hanya dari DKI Jakarta.
Jadi kalau hanya PSBB-nya di wilayah DKI dan sampai hari Senin Bodetabek tadi belum menerapkan PSBB, bisa dipastikan untuk minggu pertama pelaksanaan tadi tidak akan berefektif.
tidak akan efektif ya
Menekan penyebarannya, karena justru kita harusnya kerjasama dalam konteks Jabodetabek.
Sudah tidak bisa hanya fokus di DKI.
Oleh karena itu saya mengharapkan ada dua yang fokus ya.
Satu, pada saat bersamaan ini, jika memang wilayah Bodetabek tadi termasuk Bogor, Depok, Bekasi tadi serius untuk melaksanakan PSBB,
Maka saat bersamaan juga harus sudah menyiapkan peraturan wali kota atau bupati terkait dengan PSBB tadi.
Jadi tidak hanya sekedar melakukan izin kemudian baru menyiapkan gitu kan.
Nah, ini bisa untuk memotong waktu, bisa mencontoh apa yang sudah disebutkan dalam Pergub nomor 33 tahun.
Secara umum sebenarnya sudah dilakukan di wilayah DKI dan Jabodetabek tadi, Mbak Rifana.
Mulai dari pembatasan belajar, bekerja, dan juga kegiatan umum di tempat umum sebenarnya. Kan.
Nah, tinggal yang perlu dibatasi tadi adalah apakah pembatasan tadi efektif atau tidak.
Sebenarnya kan itu fokusnya.
Kemudian dengan adanya penerapan PSBB tentu ada konsekuensi terhadap dampak sosial ekonomi masyarakat.
nah ini yang menurut saya harus dipikirkan dulu
Harus dipikirkan dengan matang karena kita bicara soal bantuan sosial, bagaimana memberikan bentuk insentif.
Nah, ini yang harusnya dilakukan dengan cepat, Mbak Rifana.
Tadi kan sudah disepakati sebetulnya ya Pak Nirwono untuk 5 wilayah di daerah Jawa Barat.
Tapi kalau kita lihat Jabodetabek itu ada Tangerangnya, Pak.
Di mana Tangerang itu masuk ke pemerintah Provinsi Banten.
Tapi sampai saat ini Kementerian Kesehatan mengatakan belum ada pengajuan PSBB untuk wilayah Tangerang gitu.
Kota Tangerang belum mengajukan.
Nah, sejauh ini kalau Tangerang kemudian belum mengajukan PSBB sementara 5 wilayah penyangga sudah mengajukan PSBB dan disepakati.
Apakah ini akan mempengaruhi Pak keseluruhan ataupun kesinambungan dari penerapannya Pak? Efektif tidak?
Rifana, pasti tidak akan efektif.
Karena jangan lupa, para pekerja kan juga ada yang berasal dari Tangerang.
Baik itu kota kabupaten dan juga kota Tangerang Selatan.
Oleh karena itu justru saya melihat posisi dari Kementerian Kesehatan jangan menunggu.
Tetapi melakukan intervensi.
Baik melalui kepada pemerintah Provinsi Banten maupun langsung kepada pemerintah kota Kabupaten Bekasi dan Kota Tangerang Selatan untuk menawarkan.
Jemput bola ya Pak ya.
Ya harus sebut lah.
Karena begini, kita melihatnya Jabodetabek.
Jadi kalau daerah tadi tidak mengajukan, pusat yang harus berinisiatif untuk jemput bola.
Sehingga akan lebih efektif nanti SK dari Kementerian Kesehatan keluarnya itu tidak hanya per kota kabupaten 5 yang akan dikeluarkan.
Kota Kabupaten Tangerang dan Kota Tangerang Selatan.
Dengan demikian dalam penghitungan efektivitas PSBB nanti per Senin gitu kan.
Taruhlah mulai dari Senin 14 hari ke depan.
Tapi hitungannya se-Jabodetabek.
Kalau tidak nanti urutannya nggak sama nih, Mbak Rifana.
Misal, DKI kan sudah baru mulai Jumat, ya kan?
Sementara untuk 5 kota kabupaten di Jawa Barat, kita belum tahu minggu depan mulai tanggal berapa.
Nanti kalau kita masih nunggu dari yang Tangerang Selatan, bisa jadi beberapa hari kemudian.
Sehingga kalau kita menghitung efektivitas pelaksanaan PSBB untuk wilayah Jabodetabek tidak bisa 14 hari.
Harusnya seragam gitu, serempak begitu ya Pak ya.
Jabodetabek satu zona begitu ya.
Betul, tapi kita akan menghitung keberhasilannya kan jadi nggak sama. Iya.
Kalau tadi yang jadi catatan, oleh karena itu saya berharap daripada Kementerian Kesehatan menunggu, lebih baik melakukan jemput bola langsung kepada pemerintah.
Baik itu Provinsi Banten maupun langsung ke Kota Kabupaten Tangerang dan Kota Tangsel ya.
Untuk sama-sama mengeluarkan suratnya bersamaan.
Oke, oke, saya akan kembali lagi ke Pak Muhammad Idris.
Pak Muhammad Idris, tadi sudah disampaikan sebetulnya oleh Pak Nirwono harus ada keserempakan begitu, kebersamaan untuk Jabodetabek.
Artinya untuk Kota Tangerang dan juga Tangerang Selatan sebaiknya juga bersama begitu mengajukan PSBB.
Apakah kemudian ada komunikasi, Pak, antara kepala daerah lima wilayah penyangga ini dengan Kota Tangerang dan juga Tangerang Selatan?
Sudah, kalau dari sisi komunikasi kepala daerah tetangga, karena Tangsel sendiri berbatasan langsung dengan Depok bagian barat.
Ya, dan Kota Tangerang juga demikian. Lalu lalang, lalu lintas nggak lepas Depok ini dari ketergantungnya dengan Kota Tangerang.
Sehingga kemarin ya sebelumnya kita sudah WA-an, sudah teleponan, bahwa memang kita harus satu, yaitu Jabodetabek.
Oke, ini kan permasalahannya permasalahan birokrasi kewilayahan. Bahwa mereka mengajukan ke Provinsi Banten, kalau kami ke Jawa Barat.
Sebenarnya itu aja sih. Dan kita minta kepada Pak Ridwan Kamil kemarin juga sudah bicara bahwa mereka akan berkoordinasi dengan Pak Wahidin.
Gubernur Banten dan ke DKI Pak Anies seperti itu.
Oke, artinya hanya tinggal menunggu birokrasinya saja gitu ya, pengajuannya dari Pemprov Banten.
Kalau kesepakatan kayaknya sepakat mereka.
Bu Airin, Pak Arief, semuanya sepakat.
Tadi sudah disampaikan juga oleh Pak Nirwono bahwa harus segera dibuat peraturan wali kota ataupun peraturan bupati begitu untuk menunjang izin yang sudah diberikan oleh Kementerian Kesehatan.
Apakah sudah disiapkan, Pak Idris?
Ya, nanti kalau sudah ada pergubnya, bahkan sudah ada SK ataupun apa setelah pergub itu nanti ada turunannya keputusan.
Setelah keputusan Kepgub.
Kepgus selaku.
Baru nanti turunkan ke teknisnya.
Taktis dan teknisnya kita keluarkan perwal seperti itu.
Oke, Pak Rahmat Effendi.
Saya mau ke Pak Rahmat Effendi.
Pak Rahmat Effendi, apakah kemudian Pemkot Bekasi sudah menyiapkan peraturannya akan seperti apa?
Peraturan wali kotanya akan mirip dengan Pergub Peraturan Gubernur nomor 33 tahun 2020 yang dibuat oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, atau mungkin ada yang lebih berbeda?
Kalau Pak Gubernur kan menafsirkan.
Di peraturan gubernur nomor 33 itu kalau saya lihat di internal dia.
Nah, kalau saya akan buka nanti komunikasi dengan Bogor, dengan Depok, dengan Kabupaten Bekasi, dengan DKI.
Nah, di sinergitas itulah nanti ada perjanjian kerjasama ya setelah kita sama-sama menandatangani payung hukum.
Artinya ini ada tindak lanjut lebih komprehensif ya.
Di mana kami dengan Bogor, dengan Depok, dengan Kabupaten Bekasi, dengan DKI ini punya ikatan perjanjian kerjasama.
Ikatan perjanjian kerjasamanya ini dalam bentuk apa nih Pak? Implementasinya akan seperti apa?
Ya, nanti kita atur tentang hak dan kewajibannya.
Karena kalau hanya dalam peraturan wali kota dan peraturan gubernur itu hanya mengikat batas-batas wilayah sendiri.
Tidak mengikat antar kerjasama daerah satu dengan daerah lainnya yang bertetangga ya dan sebagai penyangga gitu. Oke.
Saya mau ke Bu Ade Yasin.
Bu Ade Yasin, tadi dari teman-teman Anda seperti Pak Idris dan juga Pak Rahmat Effendi juga.
Sempat menyinggung persoalan jaring pengaman sosial atau social safety net begitu.
Ini sepertinya menjadi persoalan yang sedang dipikirkan oleh Anda dan juga teman-teman kepala daerah di lima wilayah penyangga begitu.
Nah, apakah kemudian itu menjadi salah satu persoalan yang cukup berat?
Karena kan APBD terbatas, sementara harus memberikan jaring pengaman sosial ataupun memberikan jaminan begitu kepada masyarakat di wilayah masing-masing, Bu Ade.
Pasti semua wilayah juga merasakan itu, Mbak.
Jadi PSBB ini akan tuntas, akan selesai ketika jaring pengaman sosialnya juga selesai.
Dan ini sedang kita atur sebetulnya bagaimana pemerataan dalam pemberian jaring pengaman sosial atau bantuan sosial.
Jadi kita pisahkan antara bantuan yang sudah rutin seperti PKH, bantuan tunai, non tunai, bantuan non tunai, lalu bantuan-bantuan dari pemerintah pusat dan provinsi, lalu sisanya.
Nah, ini yang paling banyak adalah yang terdampak ketika mereka kehilangan pekerjaan atau di PHK.
Juga pegawai yang harian dan pedagang-pedagang yang biasa berdagang di tempat wisata dan sebagainya yang semuanya sedang tutup.
Nah, tentunya ini menjadi beban kami di daerah begitu, Pak.
Oke, Bu Ade, sudah ada kesepakatan mungkin dengan Pemprov Jawa Barat siapa yang akan menanggung begitu dari jaring pengaman sosial ini?
Artinya dari Pemprov Jawa Barat dan juga Pemprov DKI Jakarta apakah akan memberikan bantuan ke 5 wilayah penyangga ini, Bu Ade?
Iya, dari bantuan Provinsi Jawa Barat kan ada 1 juta untuk 27 kota dan kabupaten.
Sementara kabupaten sendiri mendapatkan 102 bantuan untuk 100 ribu orang.
Sehingga sisanya ini kan masih banyak.
Yang kita hitung mungkin akan lebih dari 500 ribu warga yang terkena dampak.
bahkan bisa sekitar seratus ribu orang
1 juta karena dengan jumlah penduduk yang 5,9 juta itu, Mbak.
Jadi ini yang harus kita pikirkan betul kalau kita PSBB ingin selesai ya harus selesai juga urusan-urusan yang seperti ini.
Artinya ada komitmen ya dari Pemprov Jawa Barat dan juga Pemprov DKI Jakarta untuk membantu lima wilayah penyangga begitu, Bu Ade.
Iya, karena APBD-nya cukup besar mereka ya.
Jadi ini harus terintegrasi.
Tadi disampaikan oleh Pak Idris juga bahwa kebijakan ini harus terintegrasi.
Bahkan seharusnya kita 5 wilayah yang bersiap-siap untuk PSBB mengadakan simulasi bersama begitu loh.
Supaya kebijakan ini terintegrasi bersama.
Jadi lima wilayah itu nggak beda-beda begitu.
Jadi ini memang harus diluangkan satu hari untuk bisa mensimulasikan supaya ini juga berjalan dengan baik dan lancar.
Dan bila perlu ini di ini oleh di apa?
Kita di guidance lah.
Oleh Pak Gubernur begitu.
Pak Gubernur yang punya juga kewenangan juga untuk mengatur kami gitu.
Jadi di lima wilayah ini kita duduk bersama, simulasikan bersama, dan mudah-mudahan Pak Gubernur mau untuk menjadi guidance kami gitu.
Oke, kita akan lanjutkan nanti perbincangan kita dengan para kepala daerah dan juga pengamat tata kota Nirwono Yoga, CNN Indonesia.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita dengan para kepala daerah dari beberapa wilayah penyangga Provinsi DKI Jakarta.
Ada Pak Muhammad Idris, Wali Kota Depok.
Pak Rahmat Effendi, Wali Kota Bekasi.
Dan Ibu Ade Yasin, Bupati Bogor.
Dan juga ada pengamat tata kota Nirwono Yoga.
Semuanya dari luar studio.
Dan saya akan lanjutkan lagi.
Pak Idris. Pak Idris, seberapa yakin sebetulnya Anda dan juga teman-teman kepala daerah lainnya bahwa PSBB ini dapat menekan angka penyebaran COVID-19?
Ya, karena PSBB ini tujuannya adalah pencegahan.
Artinya jangan sampai kita menangani pasien-pasien yang sudah terkena positif, tapi ini tidak kita laksanakan.
Artinya harus seiring sejalan antara penanganan dan pencegahan.
PSBB ini di antaranya bagaimana kita melakukan pencegahan seefektif mungkin.
Kita sudah yakini bahwa efektivitas daripada pelaksanaan PSBB ini.
Tadi kebersamaan, gotong royong kita, dan sinergitas kita, kolaborasi kita.
Khususnya dengan DKI sebagai epicentrum dari COVID-19 ini.
Dan daerah-daerah penyangga di mana warga penyangga ini adalah warga yang komuter.
Sehingga dengan demikian insya Allah dengan semangat dan keyakinan kita.
Kita bisa melakukan pencegahan yang se efektif mungkin.
Itu tadi modalnya adalah semangat dan juga kebersamaan sama-sama kita lakukan.
Artinya ketika ada hal-hal misalnya di perbatasan, ada hal-hal yang kasus yang barangkali remeh.
Tapi ini tidak bisa diremehkan.
Misalnya begini, ya misalnya begini, di perbatasan Depok ini sudah efektif tentang masalah pelarangan sholat ataupun kegiatan keagamaan.
Baik di masjid ataupun di gereja.
Tetapi di daerah perbatasan wilayah sebelahnya ini tidak berjalan dengan baik.
Nah, ini akan jadi masalah ke depannya.
Nah, ini akan tidak efektif.
Makanya benar-benar pengetatan khususnya daerah perbatasan.
Seperti itu, Mbak.
Oke, Pak Rahmat Effendi, tadi sudah dijelaskan oleh Pak Muhammad Idris bahwa
Insya Allah ini bisa berjalan dengan baik, artinya harus ada sinergitas begitu antara semuanya.
Nah, Anda seberapa yakin sebetulnya ini dapat menekan angka penyebaran COVID-19 dengan PSBB DKI Jakarta dan juga wilayah penyangganya?
Ya, sebetulnya keyakinan kita pada saat kita sepakat di lima wilayah ini.
Meminta kepada Pak Gubernur untuk mempercepat proses legalisasi dari karantina wilayah terbatas yang dilakukan bersama.
Artinya kami sih optimis ya.
Bahwa ini berhasil.
Tapi kan ada daerah lain, maksudnya DKI yang harus sama-sama kita bekerja sama.
Karena ada dua kepentingan dari warga kita yang punya ya interaksi ke DKI.
Jadi kalau saya sih sekarang, kalau saya terima suratnya,
Surat penetapan itu, saya tinggal tanda tangan Perwal, tinggal tanda tangan Kepwal.
Saya paparkan di Pak Gubernur, ya, saya kira tahapan-tahapannya sudah.
Terus kapalnya sudah tinggal jalan.
Hanya tadi kemampuan terhadap social safety net ini memang kita terbatas.
Karena itu kita sekali lagi berharap kepada Gubernur Jawa Barat, kepada Gubernur DKI untuk sama-sama memikirkan kita.
Bu Ade, terakhir saya mau tanya, apakah Anda mengkhawatirkan adanya benturan birokrasi begitu?
Karena kan ini memang diharapkan yang menjadi guidance-nya pemimpinnya adalah Gubernur DKI Jakarta.
Sementara 5 wilayah penyangga dan 2 wilayah lainnya di Provinsi Banten.
Seperti Tangerang dan juga Tangerang Selatan juga butuh untuk bersinergi bersama-sama.
Anda mengkhawatirkan ada benturan birokrasi tidak, Ibu Ade?
Ya, seharusnya dalam situasi begini sudah tidak perlu lagi birokrasi kita ya.
Dan semua juga sudah luas ya.
Di beberapa dinas kementerian juga sudah melonggarkan birokrasi untuk khusus dalam wabah COVID.

Tinggal bagaimana kita ada kemauan kita untuk berembuk ya bersama.
Menyelesaikan persoalan ini bersama.
Karena kalau memang betul tadi disampaikan, kalau tidak dilakukan bersama-sama dan bersinergi,
Ini tentunya akan sulit.
Karena kami sebagai wilayah penyangga Jakarta dan pintu dari Bogor ke Jakarta, Jakarta ke Bogor itu ratusan, Mbak.
Jadi sehingga lalu lalang orang ini tidak terkontrol.
Nah, mudah-mudahan dengan PSBB ini juga lalu lalang orang bisa terkontrol dengan.

Seperti berkendaraan ataupun dari Bogor ke Jakarta melalui komuter lain misalkan.
Ini kalau tidak dibatasi ini akan menambah lagi jumlah positif.
Tetapi pembatasannya ini harus juga terintegrasi.
Bagaimana dari Bogor penumpang naik, terus dari Kabupaten Bogor, dari Bojonggede,

Ke sananya itu jangan sampai di sini dibatasi di Bogor, tapi begitu sampai Citayam karena banyaknya penumpang.
Akhirnya pembatasan itu juga menjadi terganggu.
Saya sih lebih berharap untuk angkutan angkutan umum seperti ini pembatasannya harus lebih ketat.
Oke, terima kasih sekali Bu Ade. Saya terakhir mau ke Pak Nirwono Yoga.
Pak Nirwono, Anda mengkhawatirkan apa nih dengan adanya PSBB sudah ada di Pemprov DKI Jakarta?
Kemudian di 5 wilayah penyangga dan nanti ada 2 di daerah lain seperti Tangerang dan juga Tangerang Selatan.
Akan ada potensi untuk benturan birokrasi, benturan kerumitan birokrasi, Pak?

Yang pertama tadi yang perlu saya garis bawahi bahwa seluruh kepala daerah di se-Jabodetabek hanya
Harus memiliki pemahaman yang sama, ya. Sehingga penerapan kebijakan PSBB hanya akan efektif.
Kalau dilakukan secara serentak bersamaan. Ya. Kalau tidak bersamaan maka yang terjadi tadi yang saya katakan.
Tidak akan efektif pembatasan wilayah tadi. Satu. Oleh karena itu yang kedua poinnya untuk menselaraskan semua.
Keputusan maupun teknik pelaksanaannya, saya melihat ini ada kendala di egoisme daerah sebenarnya.
Artinya antar kepala daerah ini dengan adanya otonomi daerah terlihat terbukti sulit untuk berkoordinasi secara umum langsung ya.
Oleh karena itu akan lebih baik untuk memotong waktu. Ini sebenarnya untuk memotong waktu kebijakan.
Ada baiknya pemerintah pusat dalam hal ini presiden untuk langsung mengkoordinasikan.
Udah nggak bisa tingkat menteri, tapi langsung presiden berkoordinasi langsung dengan Gubernur DKI, Gubernur Jabar,
Gubernur Banten, yang langsung di bawahnya adalah wali kota dan bupati se-Jabodetabek.
Duduk bersama menentukan PSBB tanggal bersama, kemudian efektivitasnya 14 hari kemudian sampai dengan tanggal bersama.
Dan peraturannya harus sama, seragam. Sehingga tidak ada, setelah rapat itu tidak ada lagi pembahasan.
Ini berdiskusi itu, pendanaan seperti itu. Dengan demikian kita akan memotong waktu sebenarnya.
14 hari ke depan itu sebenarnya waktu yang sangat penting, krusial untuk sejabodetabek.
Bukan hanya untuk DKI, Marifana. Nah, ini mungkin yang kalau kita lihat dari penjabaran teman-teman tadi,
Justru kendala utamanya adalah koordinasi antar kepala daerah.
Oleh karena itu tidak bisa diserahkan kepada DKI ya tadi ya. Artinya bergantung pada DKI juga tidak bisa.
Di sini harus pemerintah pusat mengambil alih untuk mengkoordinasikan semuanya.
Oke, nanti kita tunggu saja apakah kemudian pemerintah pusat bisa mengambil kendali seperti tadi yang disarankan oleh Pak Nirwono Yoga.
Karena harus menurunkan egosentris kepala daerah semuanya.
Mengingat desentralisasi itu ataupun otonomi daerah itu memang mempersulit begitu ya Pak Nirwono ya.
Dan harus ada.
Dan keserempakan waktu dan juga koordinasi akan menentukan sekali bagaimana PSBB di DKI Jakarta dan di wilayah penyangga.
Terutama di 5 wilayah penyangga dan juga 2 wilayah penyangga lainnya akan sangat menentukan penurunan angka penyebaran COVID-19.
Betul sekali, Mbak.
Oke, terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Pak Muhammad Idris, Wali Kota Depok, Pak Rahmat Effendi, Wali Kota Bekasi, dan Ibu Ade Yasin, Bupati Bogor.
Serta pengamat tata kota Pak Nirwono Yoga atas waktunya malam hari ini bersama dengan CNN Indonesia Prime News.
Dan 150 anggota Kerajaan Arab Saudi dilaporkan positif terinfeksi virus corona.
Informasinya sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Prime News.